Mas Gusti Randa terlebih dahulu yang saat ini menjabat sebagai PLT Ketua Umum PSSI.
Mas Gusti Randa, selamat malam.
Oke, Mas Gusti, saya harus ucapkan selamat, Anda sudah ditunjuk, sudah official berarti sebagai PLT Ketua Umum PSSI.
Tanggapan Anda, apa sih yang mau Anda lakukan dalam waktu dekat ini sebagai ketua umum atau PLT ketua umum lah?
Jadi harus didudukan dulu istilah PLT gitu ya, harus didudukan terlebih dahulu.
Saya mendapatkan surat tugas penugasan dari Ketua Umum Pak Joko Driono.
Nah, jadi kalau surat tugas itu apa kita sebut? Apakah PLT, apakah PLH?
Nah, ini kalau kita salah mendudukan, nanti kita bisa.
Salah juga nih, payung hukumnya gitu kan.
Nah, kalau disandingkan dengan statuta, tentu kalau kita ingin menjadi ketua umum tidak boleh itu berdasarkan surat.
Itu harus berdasarkan pasal statuta mengenai pelimpahan kewenangan bila mana ketua umum berhalangan.
Nah, ini bukan pelimpahan kewenangan.
Jadi kewenangan saya itu bukan, saya bukan menerima pelimpahan.
Ketua umum atau sebagai acting ketua umum, bukan.
Saya mendapatkan tugas.
Ya, tugas atas nama ketua umum.
Nah, jadi surat tugas itu saya dapatkan dari ketua umum.
Ini merupakan diskresi dari kewenangan dari ketua umum.
Oke, diskresi kewenangan dari ketua umum.
Tapi intinya sekarang Anda yang apa saya bilang PIC atau person in charge untuk memimpin atau duduk di bangku ketua umum.
Untuk menggantikan Pak Joko Driono kan?
Iya, tapi surat tugas itu kan bisa saja.
Sewaktu-waktu disambut oleh ketua umum.
Ya biasalah, kita dapat tugas ya, lalu nanti dianggap tugasnya sudah selesai atau bagaimana, itu bisa.
Nah, yang akan mempertanggungjawabkan siapa? Saya mempertanggungjawabkan kepada pemberi tugas.
Pemberi tugas ketua umum yang tentu akan mempertanggungjawabkan kepada Kongres.
Yang disebut acting, ya pengganti, atau saya melakukan tugas.
Oke, tugas Anda apa, Mas Gusti?
Dari Pak Joko Driono?
Ada dua tugas yang penting menurut saya dan sangat berat saya kira.
Yang pertama, untuk dan atas nama ketua umum melaksanakan, nah, kan gitu kan kalimat.
Melaksanakan kegiatan keseharian organisasi dan mengambil langkah-langkah yang tepat.
Itu yang pertama.
Yang kedua, memastikan step step langkah-langkah menuju kepada kongres luar biasa.
Dua hal ini kelihatannya memang cuma dua hal, tapi kalau kita jabarkan bisa panjang.
Misalnya yang pertama, udah pasti memastikan program yang telah disahkan di kongres kemarin, Mbak. Salah satunya.
Berjalannya Liga 1 di bulan Mei, lalu persiapan timnas senior, lalu juga U22 kita sekarang ada di Hanoi juga.
Di ujung tahun ini ada SEA Games, ya, SEA Games.
Sehingga itu harus kita siapkan.
Belum lagi bagaimana kegiatan-kegiatan Aspro.
Nah, ini kan kegiatan sehari-hari dari federasi.
Yang kedua, nih langkah-langkah untuk menuju KLB.
Tentu setelah pemilu ini kita harus segera melakukan kongres.
Pembentukan komite pemilihan dan komite banding pemilihan.
Lalu KPU-nya lah.
KLB-nya kapan rencananya?
Ya, habis pemilu ini kita akan melakukan kongres dulu, Mbak.
Kongres penentuan itu loh, komite pemilihan dan komite banding pemilihan.
Mereka bertugas layaknya KPU lah, kira-kira seperti itu.
Nah, mereka lah yang akan menerima pendaftaran calon ketua umum.
Calon wakil ketua umum, calon anggota exco.
Itu namanya tahapan notifikasi.
Setelah tahapan notifikasi, mereka akan membuat verifikasi.
Saya buat verifikasi, baru kita gelar KLB memilih pengurus baru PSSI.
Nah, tahapan-tahapannya kita ikuti.
Tidak boleh ada yang kita langgar.
Pesawat.
Kalau ada yang kita langgar nanti, KLB kepengurusan baru nanti di challenge lagi dengan publik, kan seperti itu.
Nah, tahapan-tahapan inilah yang harus saya pastikan.
Saya mengemban tugas ini.
Agar KLB terselenggara seperti keinginan banyak pihak.
Mas Gusti, yang jadi pertanyaan banyak orang di luar sana.
Artinya gini, kenapa harus Gusti Randa?
Kan biasanya.
Di pemikiran kita gitu kan?
Kalau ketuanya tidak bisa, artinya orang yang dibawanya langsung nih wakilnya kan?
Iya, itu kan kalau berpikir secara bahwa ini mengganti ketua umum.
Kan begitu kan?
Seperti di pasal statuta juga dikatakan.
Bila mana ketua umum berhalangan tetap berhalangan sementara, gitu kan.
Maka ketua umum diisi oleh wakil ketua umum yang lebih senior umurnya.
Itu kalau kita menggantikan posisi ketua umum.
Ini bukan, ini hanya ketua umum memberikan tugas.
Ada surat tugas.
Gitu. Jadi.
Saya tidak menggantikan posisi ketua umum.
Saya mendapatkan tugas itu, gitu loh.
Diberikan mandat, diberikan tugas gitu.
Tapi dengan tanggung jawab yang sama dengan Pak Joko Driono gitu ya, Mas Gusti ya.
Mas Gusti, yang banyak di.
Dipertanyakan banyak orang juga.
Saat ini sebagai PLT Ketua Umum PSSI.
Ketika menerima mandat dari ketua umum sebelumnya.
Mas Gusti juga rangkap jabatan.
Sebagai pengacara Marco Simi, kemudian juga Exco gitu.
Ini pengertian rangkap jabatan harus diluruskan juga ya Mbak ya.
Kenapa misalnya nama saya ada di PT Liga Indonesia Baru?
PT Liga Selalu karena ini korporasi.
Yang disebut golden set.
Maka saya sebagai komite hukum.
Dalam fungsi pengawasan.
Kan gitu, agar si korporasi ini berjalan on the track.
Nah, fungsi pengawasan itu tentu tidak sehari hari bekerja.
Dia pengawasan, karena ada jajaran direksi.
Ya, ada BOD di situ.
Tuh, kalau sebagai tadi, oh exco juga lah.
Saya masih exco yang dapat tugas gitu.
pengacara saya dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh lima
95 sudah punya kantor pengacara.
Saya punya channel partner tentu.
Hal-hal yang berkaitan itu kan urusan domestik pribadi.
Ya, saya punya kantor sendiri.
Ya, ya itu banyak partner yang menjalankan.
Mas Gusti terakhir boleh singkat.
Yang juga dipertanyakan gini.
Ada pelanggaran terhadap statuta yang dibilang di bab 6.
Pasal 40 ayat 6 disebutkan statuta PSSI.
Ketua umum, jika ketua umum tidak ada atau berhalangan.
Wakil ketua umum yang harus menggantikannya.
Kemudian lebih eksplisit lagi di pasal 41 ayat 6.
Apabila ketua umum secara permanen atau sementara berhalangan.
Dalam melaksanakan tugas resminya.
Wakil ketua umum yang akan mewakilinya sampai dengan kongres berikutnya.
Nah, kongres ini akan memilih ketua umum yang baru jika diperlukan.
Ya itu kalau kita cara berpikirnya saya ini menjadi acting ketua umum.
Kalau jadi acting ketua umum memang harus tunduk kepada regulasi itu.
Nah saya ini hanya mendapatkan surat tugas, tugas itu kapan bisa cabut. Nah,
Kayak Mbak lah ditugaskan oleh kantornya untuk begini.
Kan hanya surat tugas, Anda bisa dicabut juga.
Itu kan kewenangan atasan Anda, kira-kira gitu.
Sekali lagi ya, bukan mengganti, bukan pelimpahan ya.
Bukan menggantikan ketua umum atau dilimpahkan ketua umum kepada saya, bukan.
Tapi saya hanya mendapatkan surat tugas dari ketua umum.
Ketua umumnya nggak mundur gitu. Oke. Mundur ini. Gitu.
Oke, kita tunggu kiprah Anda dan juga tentunya mengawal PSSI.
Sampai dengan beberapa aktivitas atau agenda ke depannya.
Terima kasih Mas Gusti Randa sudah bergabung di CNN Indonesia malam hari ini.